Kayaknya Boy emang belum move on deh dari mantannya itu.
Adriana, kamu tuh tadi oke banget tau.
Aduh, Tante yakin banget.
Suatu saat nanti kamu akan jadi model yang sangat.
Tante bisa aja bikin aku seneng.
Bukan buat nyenengin kamu.
Ini mah serius.
Tante itu ngomong apa adanya.
Ayo buruan turun.
Udah lu percaya sama gue.
Tahu. Aduh, Tante yakin banget suatu saat nanti kamu akan jadi model yang sangat terkenal.
Tante bisa aja bikin aku seneng.
Bukan buat nyenengin kamu. Ini mah serius. Tante itu ngomong apa adanya.